Harapan kita pemerintah bisa kembali fokus membangun perekonomian setelah kasus Jiwasraya ini bisa selesai.
Wacana dibentuknya Pansus Jiwasraya kembali mengemuka seiring dengan dibukanya masa sidang anggota Dewan.
Namun sejauh ini belum semua fraksi satu suara terkait urgensi Pansus Jiwasraya. Apakah Pansus
Jiwasraya memang untuk mencari akar permasalahan atau hanya berujung pada gimmick demi kepentingan politik? Kita akan bahas malam hari ini.
Sudah hadir di studio, di sebelah kiri saya ada Bang Herman Khaeron, anggota Komisi 6 dari fraksi Partai Demokrat. Selamat malam, Bang Herman. Selamat malam. Terima kasih sudah hadir di Prime News. Sama-sama. Dan sudah ada Pak Said Didu, pengamat
kalau begitu pak said didu tadi

Aktor yang kemudian saat ini ditetapkan sebagai tersangka oleh Kejaksaan Agung, tentu terima kasih kepada Kejaksaan Agung. Namun pada sisi lain kita juga masih menyisakan banyak persoalan. Misalkan, jadi apa yang mau dicari dari pansus kalau sudah ada tersangka? Pertama, kita juga harus menyehatkan Jiwasraya. Dan Jiwasraya untuk disehatkan juga tidak hanya tergantung kepada Komisi 6 misalkan. Ini sangat tergantung dengan Komisi Keuangan. Kemudian juga kita harus menelusuri bagaimana investasi di dalam 2 tahun terakhir, baik deposito, reksadana maupun saham, yang kemudian bisa

Yang ketiga, tentu ini juga penting bahwa apakah cukup para pelaku yang saat ini kemudian ditetapkan tersangka dengan begitu dalamnya persoalan Jiwasraya ini cukup dari sisi persoalan hukum. Dan yang terakhir yang menurut saya harus diurai di
Pansus itu adalah terkait dengan kepercayaan publik. Oke. Jangan sampai ya, jangan sampai bahwa kasus Jiwasraya kemudian ini memudarkan kepercayaan.
Publik kepada industri keuangan di Indonesia. Oke, jadi menurut Anda pansus tetap jalan terus meskipun ranah hukum sudah menetapkan tersangka pada hari ini? Menurut saya ini sangat logik ya, dan untuk kita teruskan dan tentu hal-hal tadi yang ini menjadi sasaran dan bukan mempolitisasi situasi, bukan. Bukan politisasi. Bang Deddy Sitorus, kompleksitas menjadi dasar tadi Bang Herman katakan pansus tetap harus ada meskipun sudah ada tersangka.
Yang ditetapkan oleh Kejaksaan Agung. PDI Perjuangan kan agaknya agak-agak menolak terhadap pansus, Bang Deddy. Apa yang dikhawatirkan? Kalau saya tidak salah ya bahwa kita termasuk yang pertama mengangkat isu ini ya. Bahkan tahun lalu itu sekitar bulan Oktober partai, fraksi sudah bertanya kepada Kementerian Keuangan, Kementerian BUMN soal Jiwasraya ini. Nah, kalau dari sisi argumennya ada dari sisi kedalaman, saya

Tidak perlu harus sampai pansus. Ya, justru karena apa? Kalau soal kredibilitas, saya kira kredibilitas proses hukum daripada proses politik jauh lebih tinggi. Kita sebenarnya kalau pemerintah kemarin tidak responsif, Kejaksaan Agung tidak responsif, BPK tidak
Apa namanya, tidak responsif, maka pasti kita akan mendorong adanya pansus. Tetapi kita lihat begitu pada penutupan sidang masa kerja kemarin.

Pertama kita menyelamatkan korporasinya dan nasabahnya. Dan itu tidak akan kita dapat melalui pansus karena pansus sulit. Kenapa tidak Oke. Kenapa tidak didapat? kita sulit Menghindari pansus menjadi panggung politik yang justru akan merugikan industri ini. Karena akan banyak persoalan-persoalan yang hukum yang harusnya tertutup itu diselesaikan di aparat penegak hukum harus serta merta terbuka di sana dan itu justru akan menghilangkan kepercayaan publik dan investor. Perlu kita ingat yang paling penting dari persoalan ini adalah pertanggungjawaban hukum.

Bisa menjawab semua itu, apa yang tadi dikatakan juga oleh Bang Herman? Saya pikir yang perlu dipikirkan ini kan Jiwasraya ini hanya puncak gunung es terhadap hancurnya instrumen keuangan negara, bisnis keuangan. Dan saya lihat ini betul-betul terstruktur, masif dan apa namanya, terstruktur dan masif itu terjadi di berbagai tempat. Ini kan baru terbuka Jiwasraya, Asabri, dan saya berdoa.
Mudah-mudahan hanya dua, tapi pengalaman saya kelihatannya tidak. Kelihatannya akan merembet ke yang lain. Jadi saya ingin menyatakan bahwa kalau tingkat kerumitannya dulu Century itu 5, ini 8. Century saja dibikin pansus, ini kalau ini tidak, publik bertanya. Nah, Century itu dulu adalah, ini kan begini. Kasus Jiwasraya ini adalah membujuk orang memasukkan uangnya ke Jiwasraya terus dirampok. Century itu enggak, uang yang ada di bank dirampok. Jadi setengah persoalannya. Jadi, nah, saya juga berharap bahwa DPR masuk ke sana karena saya berharap betul OJK ini kan perlu diperbaiki. Jadi ini juga membuka nanti peluang untuk meminta pendapat OJK. Kalau hanya kasus hukum, saya katakan itu pidana, pidana yang terjadi di Jiwasraya.
Kepercayaan publik kan terus terang begini. Saya ketemu berbagai nasabah, mereka tuh membawa uangnya dari luar negeri masuk ke sini. Dan ternyata dia bilang kok kami ditipu, balik lagi semua. Dan saya pikir kita harus juga malu.
Dibahas, kok parlemen di sini nggak mau bahas gitu loh. Jadi maksud saya aneh itu, agak aneh. Jadi pansus untuk apa menurut Anda tujuannya? Kalau menurut saya itu digunakan untuk mendorong jangan sampai ada pembelokan hukum. Ya, satu. Yang kedua adalah memperbaiki semua yang terkait Kementerian BUMN, Kementerian Keuangan, OJK, itu untuk digunakan. Terus itu diperbaiki semua lembaga-lembaga keuangan. Karena terus terang, ini kan kita tahu ujungnya nanti, saya takutnya coba nasabah apa namanya, travel itu, First Travel. Ujungnya kan nasabahnya yang rugi lewat penegakan hukum loh. Nah, jadi penegakan hukum jangan sampai hanya menghasilkan pidana. Pidana itu nggak penting-penting amat buat saya. Jadi yang penting adalah sehatkan korporasinya, korporasinya juga harus dibedah.
Masalahnya supaya ini. Jadi maksud saya kalau panja, saya ini tawaf dan saya di DPR itu, panja itu ya begitu-begitu aja. Jadi, malah saya bilang begini, kalau perlu supaya begini, ini kan Pak Jokowi kan pernah menyatakan saya tidak ada beban lagi di periode kedua. Jadi menurut saya presiden turun tangan lah. Oke, aku mau bersihkan semua. Kalau perlu presiden menyatakan oke hak angket deh. Hak angket sekalian gitu supaya presiden bisa menjelaskan. Nah, sehingga perampok-perampoknya itu bisa ketangkap dan orang-orang yang mensponsori perampoknya itu terjadi. Saya katakan begini, perampoknya ini.

PMN itu sekitar 6 triliun karena sudah defisitnya 5,7 triliun gitu loh. Jadi persoalan BUMN ini persoalan lama yang sudah laten di dalam dan baru sekarang manifest. Kita harus sepakati dulu gitu mekanisme ini apa sih goalnya. Goal hukum tetap harus jalan.
Hukumnya nanti malah bisa jadi tidak kelihatan. Karena untuk melihat persoalan misalnya bagaimana mereka menggoreng saham itu perlu ahli yang luar biasa harus menjelimet bisa sampai setahun.

Hukumnya sudah berjalan dan sebenarnya di kementerian sudah ada proses mencari jalan keluar dari situasi ini. Perlu kita ketahui, ya kemarin itu sudah ada 3 investor yang bidding untuk masuk ke injeksi ke dalam Jiwasraya. Nah, lalu ada proses holdingisasi yang direncanakan.
dulu kasus senturi itu sudah selesai
Kejaksaan dan BPK. Ya, karena mereka dengan silent bekerja efektif dan waktu yang singkat gitu loh. Ini malah jadi lebih baik dari KPK kalau menurut saya gitu loh. Nah, ini persoalan yang sangat teknis mengurai benang kusutnya ini. Oke. Soal
Pertanggungjawaban korporasi dan bagaimana mengembalikan kepercayaan investor dan konsumen nanti, itu kita di Panja Komisi 6 saya kira cukup gitu loh. Kalau dipandang kurang cukup nanti bertingkat kita.
Konstitusional di dalam pansus gitu ya. Nah, sehingga dalam pandangan saya tentu nanti ini akan menjadi perdiskusian ya, karena bagaimanapun persoalan antara panja dan pansus ini juga menjadi pembicaraan kami di gedung DPR. Oleh
Karena itu tentu urgensi kalau tadi disampaikan bahwa panja bisa ya, tetapi dalam pandangan kami apakah panja bisa secara komprehensif untuk kemudian mengurai dan kemudian kita.
Juga bisa menyimpulkan berbagai persoalan ini baik dari berbagai aspek ya. Apakah dalam penyehatan korporasi, kemudian apa namanya untuk mengganti ataupun membayar hak-hak nasabah. Karena kalau melihat
Dari apa yang harus segera diselesaikan oleh Jiwasraya. Tentu yang 13,7 atau kurang lebih barangkali sekarang sudah 14 triliun, itu yang harus.
Disiapkan. Bagaimana pula dengan untuk memenuhi risk based capital yang 32,8 triliun gitu ya. Nah, ini yang tentu juga kepercayaan publik itu juga akan muncul jika semua instrumen negara ini juga memberikan respon, memberikan atensi.
Terhadap persoalan ini. Oleh karenanya, ya memang ini masih ada perdebatan. Ya, belum satu suara sebetulnya. Tentu saya dengan Pak Deddy juga masih terus berdiskusi.

DPR soal perlu atau tidaknya pansus Jiwasraya. Di sisi lain di ranah hukum sudah ada tersangka. Saya ke Pak Said Didu kalau begitu. Pak Said Didu, tadi Bang Didi Satrio sudah mengatakan bahwa kan Kementerian BUMN sudah mengupayakan sejumlah langkah-langkah untuk penyehatan.

Ini justru membuat gaduh sehingga mengganggu upaya-upaya Kementerian BUMN untuk bisa menyelamatkan atau menyelesaikan masalah Jiwasraya. Bisa iya, bisa tidak. Kenapa itu, Bang Said Didu, iya dan tidaknya? Publik menyatakan bahwa ini serius betul, menguraikan akar-akar masalahnya dan membongkar untuk memperbaiki ke depan, maka publik pasti menyatakan bagus. Tapi kalau ini kok pansus saja takut, publik bisa menyatakan loh ada apa yang mau ditutupi. Karena ada dua kasus yang menarik. Dulu kasus Century itu sudah selesai sebenarnya, udah di bail out kok. Tapi kan di
Bentuk pansus juga. Nah, apa namanya, kasus Pelindo 2, malah sponsornya PDIP loh, hak angket. Gitu. Jadi maksud saya, jangan sampai publik ragu ada apa sehingga tidak mau naik sedikit tarafnya ke pansus. Itu jadi makanya saya katakan bisa iya bisa tidak. Nah, yang kedua, yang ini yang saya begini, pentingnya saya begini saja adalah bagi saya mau caranya apa terserah. Yang penting tangkap perampoknya, tangkap perampoknya dan kembalikan uang.
Siapa pun dia, apakah dia ada di sekitar kekuasaan.
Apa, tangkap itu dan kembalikan uang.
Karena enggak, kalau enggak dilakukan.
Akan dia ulangi lagi, akan datang.
Dan kita akan berkali-kali.
Dan menurut saya modusnya sama.
Kok orangnya juga sama.
Jadi intinya saya itu intinya adalah.
Tangkap ininya, tangkap perampoknya.
Nah, yang problem ini adalah.
Kejaksaan nggak bisa masuk ke semuanya.
Karena ada PPATK, ada OJK.
Jadi kalau hanya pidana Jiwasrayanya.
Itu kelihatannya menyelesaikan dasar persoalannya.
Itu nggak selesai.
Maka bisa lagi muncul penyakit berikutnya.
Di tahun-tahun akan datang.
Itu ini saya.
Jadi saya berharap sih semua pihak gunakan.
Momentum ini untuk membersihkan.
Bisnis keuangan di Indonesia.
Yang perkiraan saya itu sudah.
Yang kena ini sudah hampir 300 triliun totalnya.
Macam-macam itu lembaga.
Jadi kegagalan ini jangan terus.
Tadi saya menyatakan, Pak Deddy terus menyatakan.
Ini masalahnya memang 2006, bukan 2000.
2006, 98 masalahnya Jiwasraya ini.
Tapi tidak ada perampokan selama itu.
Yang problem ini kan adalah sudah sakit.
Dirampok gitu.
Bukan, saya nyatakan sakit.
Tapi kan itu terus yang dipakai orang ke saya.
Bahwa udah sakit.
Betul, tapi bukan perampokan.
Nah, selalu menyatakan, BPK menyatakan.
Bahwa terjadi rekayasa keuangan.
Yang memeriksa rekayasa keuangan itu adalah Bapepam LK.
Bapak mereka seterusnya itu OJK.
Jadi bukan kementerian.
Ya memeriksa mereka, tanya mereka dong. Gitu.
Bang Deddy Sitorus, silakan ada tanggapan, Bang.
Ya kan kalau dari saya setuju dengan Pak Said Didu.
Bahkan beberapa waktu lalu saya sampaikan.
Bahwa krisis Jiwasraya ini diawalin ketika tahun 98.
Krismon, mereka salah menempatkan investasi.
Mereka cairkan dolarnya masuk ke rupiah.
Jeblok di situ 2,3 triliun.
Ya. Lalu 2006 bertambah lagi, 2008 tambah lagi.
Tapi kan selama ini terjadi window dressing.
Laporan keuangannya dimanipulasi.
Dan itulah yang membuat dia menjadi bisa mengeluarkan.
Yang namanya produk saving plan itu.
Kalau pengawasan akuntansinya.
Kinerja korporasinya benar-benar diawasin dengan baik.
Oleh yang bertanggung jawab.
Tidak akan ada product saving plan.
Jadi kalau mau lempar-lempar kesalahan.
Kan nggak selesai urusannya.
Nah, saya sepakat.
Saya sepakat bahwa begini.
Tadi kan Pak Said Didu bilang ya.
Malingnya segala macam diambil.
Itu kan sudah ada proses hukum.
Yang kami hindarin adalah kegaduhan berlebihan.
Yang justru akan membuat proses hukumnya menjadi bias.
Lalu proses penyehatan yang direncanakan oleh pemerintah.
Melalui Kementerian BUMN juga menjadi bias.
Urgensi kalau mau mengurai kejahatan dan segala macamnya itu.
Ada nanti di BPK dan ada di Kejaksaan.
Kita bicara korporasinya di Komisi 6.
Paralel dengan itu panja di Komisi 11.
Yang akan bicara dengan OJK, PPATK, dan segala macamnya.

Dia bisa memberi kontribusi.
Bukan justru membiarkan proses hukum gitu loh.
Itu yang kita inginkan.
Supaya apa? Oke lah.
Karena kan kalau ini menjadi sesuatu yang apa namanya.
Menjadi panggung yang berlebihan.
Nanti bisa ras kita di sektor apa namanya.
Asuransi. Kan ini repot kita gitu loh.
Jadi bukan kita takut pansus ada yang mau disembunyikan.
Oke, tapi jangan sampai menjadi panggung politik semata begitu. Ngomong soal Asabri misalnya. Jadi tidak ada yang mau dilindungi kejahatan di sini, itu percaya gitu loh. Oke, baik. Bang Herman, bagaimana
Menjamin bahwa pansus ini bukan panggung politik yang tadi disampaikan oleh Bang Deddy Sitorus?
Karena kalau ini proses secara politik.
Terus tujuannya apa?
Terus apakah kemudian ada untungnya bagi nasabah?
Kalau panggung politik menurut saya.
Bukan persoalan panja dan pansus.

bahwa memang tujuan juga
karena kalau ini prosesnya politik
terus apakah kemudian ada untungnya bagi nasabah

Memang tujuan juga.
Ini yang harus dibatasi.
Kalau kemudian bahwa tujuan kita.
Pansus atau panja terbatas.
Atau panja masing-masing komisi adalah.
Untuk menuju kepada penyehatan korporasi.
Dan memenuhi hak hak nasabah.
Tentu ini sudah berjalan gitu ya.
Tetapi mengurai lebih lanjut ya.
Ini kan persoalannya.
bagaimana dengan investasi yang dilakukan dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas
Itu kan hampir 14 triliun.
Baik deposito, saham maupun reksadana.
Kemudian anjlok sebegitu dalamnya.
Sehingga kemudian Jiwasraya terjadi gagal bayar.
Nah, proses inilah yang kemudian juga harus didalami.
Nah, kalau kemudian bahwa persoalan hukum sekarang sudah ditangani.
Apakah cukup dengan ini?
Nah, saya setuju dengan Bang Deddy tentu.
Meski pansus nanti akan digulirkan.
Juga kita terbatas pada tujuan-tujuan yang tentu.
Ini juga diinginkan oleh para nasabah.
Kami sudah pernah menerima nasabah.
Kami juga pernah rapat dengar pendapat dengan para direksi Jiwasraya.
Dan tentu kami juga mendalami.
Saya sendiri mendatangi terhadap kantor di daerah.
Dan persoalan persoalan ini tentu bukan hanya pada persoalan.
Bagaimana investasi yang salah.
Bagaimana ada aktor aktor yang kemudian sekarang ditersangkakan.
Tetapi juga bagaimana manajemen mereka saat ini.
Di daerah ini mereka juga menghadapi banyak kendala.
Saya pernah tanya kepada direksi.
Bagaimana Anda menyehatkan?
Menyehatkan itu adalah bagaimana korporasi ini tetap berjalan.
Tetap berputar, premi tetap masuk.
Tetapi bagaimana dengan transformasi organisasi?
Mereka sudah tidak ada lagi kantor wilayah.
Tidak ada lagi kantor cabang.
Kalau semua menjadi urusan pusat.
Bagaimana dengan di daerah?
Nah, semua itu tentu juga sangat tergantung kepada.
Bagaimana membangun kepercayaan publik.
Karena industri asuransi juga sangat tergantung.
Kepada kepercayaan publik.
Oke, tapi kan pansus-pansus yang ada juga ujung-ujungnya.
Tidak ada hasil yang signifikan juga untuk nasabah misalnya.
Katakanlah Bank Senturi misalnya kan Pak.
Saya kira tidak begitu ya.
Bahwa pansus itu keputusan keputusannya itu mengikat.
Tetapi beda dengan panja.
Panja itu sifatnya hanya rekomendasi.
Artinya bahwa pemerintah bisa lebih serius.
Publik bisa lebih pasti.
Publik lebih yakin bahwa keputusan keputusan politik di parlemen.
Yang kemudian ini menjurus kepada perbaikan Jiwasraya.
Justru ini akan memberikan kepercayaan kepada publik.
Bang Deddy Sitorus ada tanggapan?
apa yang tadi sampaikan oleh bang herman
pada titik itu kita berbeda
Kita tidak percaya pansus bisa mengurus masalah ini secara detail.
Karena gini, tadi kan sudah disebutkan.
Tikungannya itu ada pada investasi yang tidak dapat dipertanggungjawabkan.
Itu.
Membeli saham-saham gorengan itu.
Untuk memeriksanya itu pekerjaan teknikal.
Jadi kalau itu argumennya malah tidak akan tercapai kalau menurut saya.
Dan kalau dikatakan pansus yang akan menjawab semua itu tidak mungkin juga.
Lihat saja pansus tadi, pansus Senturi, pansus Pelindo.
Tidak mengikat kok, misalnya gitu loh.
Jadi tidak ada juga kecuali kegaduhannya.
Kita bukan menghindari, bukan alergi terhadap pansusnya gitu loh.
Tapi kalau kita mau fokus pada tunggang.
Tugas dan tanggung jawab yang real.
Karena ini sangat sensitif.
Adalah kita mulai dari panja.
Panjanya terbuka kok, paralel gitu ya.
Karena pansus dan panja itu kan bedanya pada magnitude. Ya.
Kalau panja itu kan dia memang apa namanya?
Hanya di dalam komisi.
Kalau di pansus itu melibatkan lintas komisi gitu.
Tapi apa perlu sejauh itu?
Bukan itu persoalannya pada titik ini.
Karena kita berharap paralel dengan proses di pengadilan.
Ada proses di DPR melalui panja.
Ada proses di Kementerian BUMN untuk menyelesaikan persoalan ini.
Jadi itu tiga jalan semua.
Kalau kita pansus dengan magnitude sebegini besar.
Konsentrasi akan ada pada pansus.
Dan itu bias mempengaruhi proses hukum dan perbaikan korporasinya gitu.
Bang Deddy, bagaimana dengan trust publik yang tadi disampaikan oleh Bang Herman?
Bahwa agar kemudian publik melihat bahwa dengan adanya pansus ini.
Pemerintah, DPR maksud kami, itu betul-betul serius mengawal kasus Jiwasraya.
Sampai kemudian agar ini terbongkar dan lagi lagi ujungnya tentu kita supaya tidak berdebat soal pansus dan tidak.
Nasabah ini bagaimana nasibnya ke depan?
kita bahas nanti tapi bang deddy kita break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Ya, masih bersama saya Reinhard Sirait.
Kita masuk ke segmen terakhir dialog.
Sebelum saya ke.
Bang Deddy dan juga Bang Herman. Pak Said, apa yang Anda rangkum kemudian dari soal Jiwasraya ini?
Padat saja langsung dan bagaimana kemudian nasib dana nasabah.
Ini kan menjadi titik yang penting juga supaya tidak hanya ribut soal pansus dan politik dan sebagainya macam.
Tapi kemudian dana nasabahnya terlupakan begitu.
Ini menjadi penting, Pak Said Didu.
Saya katakan ini persoalan terstruktur, sistemik dan masif.
Ini terstruktur sistem masif karena terjadi di beberapa BUMN, bukan hanya Jiwasraya.
Nah, yang kedua bahwa ini volumenya terlalu besar.
Yang ketiga, saya tidak yakin betul bahwa penyehatan korporasi akan mampu mengembalikan uang nasabah.
Tanpa menangkap perampoknya dan diminta dikembalikan uangnya.
Jadi menurut saya apa pun bentuknya, fokusnya adalah tangkap perampoknya siapa pun dia.
Apa pun tools caranya begitu ya, alat yang digunakan.
Dan itu PPATK harus turun untuk memeriksa uang itu ke mana saja supaya bisa ditarik.
Bisa ditarik kembali.
Nah, saya hanya menyatakan jangan sampai nanti DPR bail out. Itu.
Ini rakyat nggak bisa terima.
Karena bailout masa perampoknya aman terus saya mengganti.
Jangan sampai pakai senturi kayak senturi lagi.
Ini mau panja mau pansus jangan banyak.
Itu adalah menangkap perampoknya dan mengambil semua harta pribadinya untuk mengembalikan hasil perampokan itu.
penyihatan korporasi tidak bisa mengganti uang itu
Nggak bisa, nggak mungkin panjang, panjang sekali.
Makan waktu yang lama.
Makan waktu yang lama.
Coba bayangkan orang yang sudah untuk biaya sekolah anaknya udah.
Saya kan ketemu nasabah juga. Itu.
Nah, menurut saya pemerintah harus fokus.
Saya sih berharap presiden memanggil semua orang ini terlibat bahwa oke, tugas kamu adalah mencari perampoknya dan memaksa mengembalikan uang.
Oke, Bang Herman.
Dana nasabah sekarang menjadi hal yang penting untuk diselamatkan. Bagaimana?
Ya, seperti yang tadi saya sampaikan di awal, bahwa persoalan ini harus diselesaikan secara komprehensif.
Pertama adalah memang korporasinya harus disehatkan.
Yang kedua ya tadi menelusuri bagaimana aliran dan cara mereka untuk kemudian merusak Jiwasraya ini. Gitu ya.
Nah, yang ketiga ya kita mengembalikan hak hak nasabah.
Karena tanpa korporasi yang sehat bagaimana mungkin kita mengembalikan hak hak nasabah.
Dan yang keempat adalah bagaimana kemudian juga menanamkan kepercayaan publik terhadap industri keuangan, khususnya asuransi.
Pak Artus bisa menjawab kepercayaan publik tadi itu?
Ya, saya kira dengan kepedulian atau dengan atensi ya, atensi DPR dan pemerintah yang begitu serius dan fokus terhadap persoalan Jiwasraya.
Tentu ini juga akan kemudian meningkatkan kepercayaan publik.
Apalagi ya, apalagi kalau kemarin saya melihat di salah satu media bahwa ada nasabah yang atau korban nasabah yang warga negara asing gitu.
Bahkan sudah melibatkan terhadap otoritas parlemen mereka.
Oleh karenanya justru kita juga harus merespon secara serius.
Kalau kemudian secara urgensi bahwa antara pansus dan panja sama saja, ya kita tinggal membatasi.
Kan itu tinggal bagaimana fraksi fraksi sepakat untuk membatasi terhadap term of reference di dalam mengusung pansus ini.
Agar kemudian juga kita tidak masuk dalam perdebatan yang sifatnya politis.
Bang Deddy Sitorus, agar tidak masuk perdebatan sifatnya politis.
Bagaimana kemudian kalau menolak pansus?
Lalu apa yang bisa dilakukan menurut Anda untuk bisa mengembalikan dana nasabah?
Karena ini menjadi satu poin yang penting juga di luar kita kemudian fokus untuk menyehatkan korporasinya.
Kalau bicara pansus, tidak mungkin dihindari politisasi kasus ini.
Itu firm, ya, itu tidak bisa kita hindari.
Nah, saya melihatkan begini, pertama memastikan mereka yang bertanggung jawab, ya.
Itu mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Itu sudah pasti clear.
Sikap pemerintah jelas.
PDI Perjuangan jelas ya.
Dan kita apresiasi proses di kejaksaan.
Tapi ada satu hal lagi.
Kenapa? Uangnya itu ditaruh di saham gorengan.
Untuk menelisik ke mana larinya pergi uang follow the money-nya itu.
Itu bukan proses mudah.
Pak Said Didu pasti tahu itu bagaimana uang itu berpindah sekian detik bisa ribuan kali ya.
Yang kedua tentu penyihatan korporasi dan mengembalikan hak nasabah.
Nah, dua hal ini jika berjalan dengan baik itu akan mengembalikan trust.
Hal ketiga yang paling penting kalau menurut saya adalah bagaimana perbaikan ke depan.
Ini modus operandi kan kita sudah tahu.
Loopsnya di mana kita sudah tahu.
Pemerintah perlu memikirkan bagaimana misalnya melindungi, apakah perlu kita lembaga penjaminan asuransi misalnya.
Jadi perbaikan ke depannya juga menjadi isu penting dari proses yang kita lakukan.
Tentu kita kerjanya secara teknis.
Melalui panja dulu.
Itu sebenarnya dasar argumen kita.
Supaya benar-benar kita bisa bekerja secara spesifik gitu.
Nah, itu yang sebenarnya kita harapkan.
Paralel dengan itu kita memberikan kesempatan kepada Kementerian BUMN juga untuk memikirkan perbaikan secara fundamental.
Tidak hanya Jiwasraya, tetapi juga bisnis asuransi kita gitu loh, Mas.
Saya kira itu yang perlu kita lihat.
Oke, baik. Pak Said Didu menutup diskusi kita.
Intinya adalah supaya kemudian ini semua selesai.
Nasabah juga kemudian mendapatkan haknya.
Apa pun caranya ya Pak Said.
Saya katakan tadi ini OJK harus bertanggung jawab.
Dan OJK harus turun.
Untuk memeriksa semua itu.
Karena dia tanggung jawab dia itu sebenarnya.
OJK ini kan seakan akan kok dihindari terus.
Padahal dia semua yang bertanggung jawab tuh.
Semua kejadian ini bertanggung jawab.

Otoritas bursa juga menurut Bang Deddy.
Nah, saya hanya menyatakan, Pak.
Yang bisa memerintah PPATK itu adalah kalau sudah ada kasus pidana.
Ini kan sudah ditangkap pidananya.
Periksa aliran uang oleh PPATK.
Kalau presiden memerintahkan PPATK.
Nggak usah lah, mau saudara mau apa.
Ke mana uang ini?
Itu supaya uang nasabah bisa kembali.
Saya katakan kalau hanya korporasi lama sekali.
Membentuk perusahaannya bisa setahun.
Mudah-mudahan ada jalan keluar yang terbaik yang kemudian bisa didapatkan.
Entah itu mungkin menggunakan pansus, panja atau apa pun.
Karena kemudian proses hukum juga berlangsung.
Dan tentu kita kawal bersama.
Karena ini ada kepentingan nasabah yang juga dirugikan.
Dan juga demi kesehatan korporasi.
Dan juga beberapa yang kemudian juga seperti Asabri ternyata juga bermasalah ya.
Terima kasih banyak.
Bang Herman, terima kasih banyak.
Pak Said Didu, terima kasih.
Bang Deddy Sitorus sudah bergabung dari luar studio.
Kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi menarik lain.
tetap bersama kami di cnn indonesia prime news